Kini kita ke dalam negeri. PSSI akan menggandeng Badan Reserse Kriminal Polri untuk membentuk Satuan Tugas Pemberantasan Pengaturan Skor Sepak Bola.
Dan nantinya Satgas ini diharapkan bisa mencegah terjadinya pengaturan skor di kompetisi-kompetisi yang digelar PSSI.
Dilaporkan cnnindonesia.com, Satgas ini merupakan kelanjutan dari rencana PSSI yang ingin membentuk komite ad hoc untuk memberantas oknum mafia pengaturan skor pertandingan sepak bola di Indonesia.
PSSI dan Polri pun akan mendalami apakah pelaku pengaturan skor sepak bola bisa dijerat dengan pasal pidana seperti penipuan.
Satgas yang akan dibentuk nantinya bertanggung jawab kepada Komite Eksekutif dan akan menyelidiki kasus dugaan pengaturan skor yang melibatkan orang-orang di luar struktur PSSI.
Selama ini pihak-pihak tersebut tidak bisa disentuh oleh Komite Disiplin PSSI karena hanya berwenang menindak orang-orang dalam lingkup federasi.